Bu Roslin, apa ungkapan yang Bu sampaikan? Ini Tante Luar biasa Tuhan kami.
Luar biasa. Doa kami didengarkan Tuhan.
Akhirnya tercapai cita-cita keluarga. Tercapai apa yang kami harapkan. Selama ini udah 7 bulan kami nunggu. 7.
Kami dari pihak keluarga.
Terlebih saya kekasih korban. Ya.
Saya minta apa namanya, mengucapkan terima kasih.
Adalah wakil Tuhan.
Bisa melihat pakai hati nuraninya.